Hilangnya nyawa supporter Jakmania Haringga Sirla di Bandung menimbulkan duka yang mendalam.
Bukan hanya bagi dunia pesepak bolaan, tapi juga semua insan tanah air.
Seorang pria asal Bandung misalnya melakukan aksi free hug.
Untuk menggaungkan perdamaian yang videonya menjadi viral di media sosial.
Sambil membawa poster video yang diunggah ke akun pribadinya.
@eko_satpam, Eko Permadi meneriakan pesan perdamaian.
Bagi para pendukung Persib dan Persija.
Mengenakan pakaian oranye dengan logo Persija.
Eko yang merupakan warga Bandung ini melakukan aksi free hug.
Meminta siapa pun yang melintas memeluknya jika setuju dengan pesan damai yang ditulisnya.
Video berdurasi 25 detik ini diunggahnya pada 25 September lalu.
Aksi solidaritas sebagai simbol duka cita untuk Haringga Sirla.
Selain menyalakan lilin dan tabur bunga,
Ratusan orang yang tergabung dalam aliansi supporter Bandung ini.
Juga mengumpulkan tanda tangan untuk menolak kembali.
Terjadinya aksi kekerasan di sepak bola nasional.
Meninggalnya Jakmania Haringga Sirla akibat pengeroyokan supporter lawan.
Memang menjadi sorotan banyak pihak.
Kasus ini kembali mencoreng dunia sepak bola tanah air.
Meski tak bermain di lapangan, supporter menjadi hal yang tak bisa dipisahkan dari sepak bola.
Meski begitu, tak mudah untuk mengatur.
Dan mereduksi permasalahan supporter.
Apalagi jumlahnya mencapai ratusan ribu orang.
Walaupun secara administratif yang terdata memiliki keanggotaan hanya sekian persen.
Pembinaan supporter menjadi salah satu pekerjaan rumah.
Bagi seluruh klub sepak bola Indonesia.
Tugas ini tak hanya dibebankan pada klub.
Organisasi tertinggi sepak bola tanah air PSSI pun dituntut untuk ikut serta.